Perhelatan bertajuk Nonton Teater di Rumah Aja.
Tayang perdana pada Sabtu 18 April 2020 lalu.
Dengan membawa kisah bunga penutup abad.
Kisah ini diangkat dari buku Tetralogi Pulau Buru.
Karya Pramudia Anantatur.
Yang berjudul Bumi Manusia dan Anak Semua Bangsa.
Bunga Penutup Abad menampilkan aksi Happy Salma sebagai Nyai Ontosoroh.
Reza Radian sebagai Minke.
Lukman Sardi sebagai Jean Marais.
Dan Chelsea Islan sebagai Annelies.
Pertama yang sudah berjalan di minggu ini yaitu Bunga Penutup Abad.
Dari Yayasan Titi Mangsa.
Di mana dari setiap hasil pembelian hak tayang videonya yang kami siarkan.
Ini akan diberikan atau dikembalikan kepada mereka.
Para pekerja panggung yang terlibat dalam setiap pertunjukan populer.
yang terpilih yang kami siapkan.
Jadi masyarakat, para pecinta seni bisa menyaksikan video-video pertunjukan.
Atau teater-teater yang mungkin waktu itu belum sempat ditonton.
Atau jadi saking sukanya pengen nonton lagi.
Teater Bunga Penutup Abad disebabkan karena memang lembaga budaya yang saya dirikan.
Yaitu yang bernama Titi Mangsa Foundation.
Adalah kita berusaha sekonsisten mungkin mengadaptasikan karya sastra ke dalam panggung.
Dan kenapa pilihannya karyanya Pramoedya Ananta Toer?
Yang berjudul Bumi Manusia dan Anak Semua Bangsa.
Disebabkan karena saya rasa secara pribadi pun.
Itu adalah karya sastra yang masih sangat penting untuk disebarluaskan ke banyak orang.
Mengingat bagaimana karyanya Pram sudah diterjemahkan hampir kurang lebih 40 bahasa di dunia.
Penikmat seni dapat menonton teater di rumah aja secara streaming.
Melalui kanal YouTube dan laman website www.indonesiakaya.com.
Setiap Sabtu dan Minggu.
Tim Liputan CNN Indonesia.